Hati-hati di jalan, utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Terima kasih. Semoga selamat sampai tujuan.

Kita makan di sini.
Nanti kita bawain.

Dompet saya nggak ada.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Di dalam ramai ada yang kecopetan.
Mungkin dia udah kelaparan.
Di pasar ada yang kecopetan.
Di pasar ada yang kecopetan.
di pasar ada yang kecopetan

di pasar ada yang kecopetan
jangan sekadar itu

Boleh ikut duduk?
Kelihatannya lagi ada masalah.
Lagi nggak ada kerjaan.
Saya baru kehilangan pekerjaan.
Baru kehilangan proyek.
Berarti Bapak baru kehilangan uang besar.
Berarti sekarang Bapak miskin.
Bisa dibilang saya sedang jatuh miskin.
Satu pertanyaan lagi.
Bapak lemah iman.
Mau ngajak saya pindah agama?